Kantor BPN baik Kanwil maupun kantor BPN di kabupaten dan kota.
Saya perintahkan saat itu, saya tidak mau tahu.
Tahun 2017 harus keluar sertifikat 5 juta.
Sementara biasanya dalam agenda pembagian sertifikat tanah,
Presiden Joko Widodo akan membagikan sepeda kepada warga yang beruntung.
Mulai masa kampanye saat ini tidak akan ada lagi pembagian sepeda.
Hal itu langsung diumumkan Jokowi di depan warga Kabupaten dan Kota Bogor.
Kali ini agenda pembagian 7.000 sertifikat tanah di Kabupaten dan Kota Bogor.
Tidak diisi dengan momen pembagian sepeda.
Presiden Jokowi menyatakan karena sudah dilarang,
Mulai saat ini tidak ada pembagian sepeda kepada warga dalam agenda pembagian sertifikat tanah.
Biasanya Presiden Jokowi mengadakan kuis khusus saat pembagian sertifikat berlangsung.
Hal yang ditanyakan biasanya soal Pancasila, pengetahuan umum tentang negara,
Ataupun nama ikan, pulau, dan suku di Indonesia.
Berdasarkan arahan dari Badan Pengawas Pemilu,
Presiden Jokowi dilarang membagikan sepeda saat sudah menjadi calon presiden pada masa kampanye.
Larangan ini berlaku meskipun Jokowi sedang menjalankan agenda kepresidenan.
Sudah pegang yang Bapak Ibu ada yang mau maju enggak?
Tapi nggak dapat sepeda.
Karena mulai kemarin kita sudah nggak boleh lagi bagi sepeda.
Senangnya Bapak Ibu kan diberi sepeda kan?
Nah, sekarang nggak boleh.
Jadi karena nggak boleh, ya nggak ada yang maju lagi.